Presiden Jokowi melempar wacana merombak susunan menteri di kabinetnya jelang pergantian tahun buntutnya.
Partai Nasdem dan PDI Perjuangan yang menjadi motor koalisi pendukung Jokowi malah cekcok dan saling serang soal wacana reshuffle kabinet.
PDI Perjuangan meminta Presiden Jokowi mengevaluasi dua menteri asal Nasdem karena tak mendukung janji-janji Jokowi.
Ada apa? Di balik cekcok PDI Perjuangan agar Menteri Nasdem dievaluasi.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu.
Selamat sore Bang Masinton.
Ya, selamat sore, Anna, Hermawi Taslim.
Dan Wasekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim. Selamat sore Bang Taslim.
Selamat sore, Bang Taslim.
Bang Taslim, selamat sore.
Oke, Bang Masinton dulu sambil kita perbaiki komunikasi dengan Pak Hermawi Taslim.
Bang Masinton, Presiden Jokowi melempar wacana reshuffle kabinet.
Apakah PDI Perjuangan sepakat sudah waktunya Presiden melakukan reshuffle kabinet?
Ya, reshuffle itu kan domain dari presiden ya.
Akan mengangkat dan memberhentikan menteri menterinya itu sepenuhnya adalah domain dari presiden.
Karena kita menganut sistem presidensil, maka menteri-menteri adalah pembantu dari presiden.
Nah, maka kalau presiden inginkan hari ini reshuffle, ya semuanya ya harus bisa menerima itu.
Termasuk partai-partai isi dalam pendukung pemerintahan Pak Jokowi beserta.
Nah, artinya bahwa reshuffle ini adalah sesuai dengan Tuhan dari presiden.
Sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Seperti itu, Mbak Rifana.
Oke, jadi PDI Perjuangan setuju saja ya kalau kemudian presiden melakukan reshuffle kabinet.
Ini adalah momen yang tepat.
Ya, karena itu adalah domain prerogatif dari seorang presiden.
Nah, tentu kami menghormatin itu.
Itu nanti beliau akan.
Mereshuffle menteri-menteri dari partai politik A, B, C, termasuk juga dari PDI Perjuangan.
Umpamanya, ya, yang kita ya harus bisa menerima.
Hal ini tentunya.
Nah, tentu dalam melakukan reshuffle itu ya presiden pasti punya banyak pertimbangan.
Baik dari aspek kinerja, kebutuhan
Untuk melakukan akselerasi program program pembangunan ke depan.
Kemudian aspek-aspek pertimbangan politik lainnya.
Nah, tentu berbagai variabel tadi akan dijadikan sebagai bahan pertimbangan.
Untuk memenuhi Tuhan Presiden dalam membangun soliditas.
Baik itu kinerja dan pelaksanaan program di lapangan maupun aspek-aspek politik, dukungan politik lainnya.
Saya mau ke Nasdem. Bang Taslim, kalau PDI Perjuangan sepakat saja jika memang ada evaluasi kinerja menteri karena itu merupakan hak prerogatif presiden.
Apakah Nasdem menilai sama bahwa ini saat yang tepat presiden mereshuffle kabinetnya?
Oke, Pak Taslim, apakah Anda mendengar suara saya?
Oke, saya mau ke Bang Masinton dulu.
Bang Masinton, sambil kita menunggu komunikasi kita diperbaiki dengan Pak Taslim ya.
Bang Masinton, tadi Anda katakan bahwa Anda dan juga PDI Perjuangan ikut saja kalau memang Presiden akan mereshuffle kabinet ya, karena ini merupakan hak prerogatif dari Presiden Jokowi.
Tapi kader PDI Perjuangan, kader senior PDI Perjuangan meminta yang dievaluasi adalah dua menteri dari partai lain.
Dari Partai Nasdem.
Ini dasarnya apa ya PDI Perjuangan melempar evaluasi itu?
Ya tentu pertama satu ya, berkaitan dengan beberapa program tentunya.
Umpama dengan swasembada pangan, kebutuhan pangan dan lain-lain.
Kemudian dari sisi tren sektoral dan lingkungan hidup.
Nah, itu kan lagi-lagi ya.
Semuanya itu adalah keputusan dari presiden.
Bahwa kemudian ketika ditanyakan, ya, kalau kita ditanyakan begitu ya.
Ya kita pengen sektor A, sektor B begitu ya untuk dilakukan reshuffle.
Tapi kan itu lagi-lagi kita tentu memahami betul bahwa itu domain dari Bapak Presiden.
Dalam hal ini Pak Jokowi tentunya.
Itu ya beliau yang memutuskan.
Kalau kita ditanya ya tentu memberikan pertimbangan pertimbangan.
Lagi-lagi ya itu semuanya adalah keputusan dari Pak Presiden tentu nantinya memutuskan.
Oke, Bang Masinton, jadi kalau menurut PDI Perjuangan.
Kalau nanti ditanya oleh presiden, siapa yang harus dievaluasi adalah menteri-menteri di sektor pertanian begitu?
Dan juga sektor lingkungan itu menurut PDI Perjuangan.
Ya kalau kita ditanyakan, pasti ya diberikan saran dan masukan.
Karena apa pun kita ada dalam barisan dukung utama Pak Presiden Jokowi, pemerintahan beliau.
Kalau beliau meminta masukan ke kita, kita pasti berikan saran dan masukan.
Lagi-lagi ya tentu saran dan masukan itu silakan presiden yang mempertimbangkan dan memutuskan.
Kalau kita diminta pertimbangan dan masukan.
Oke, tapi kenapa hanya dua menteri itu saja, Bang Masinton?
Mencampuri mana domain presiden.
Oke, tapi kenapa hanya dua menteri itu saja yang disorot oleh PDI Perjuangan?
Dan kebetulan dua menteri itu dari Nasdem.
Itu bukan kebetulan, Bang Masinton.
Kalau ditanya lain kan nggak mungkin dong kita sebutin banyak-banyak, itu sih bukan reshuffle lagi.
Oke, jadi menurut PDIP dua menteri.
Polisi kan bukan hal baru di dalam pemerintahan Pak Jokowi.
Haji Ma'ruf Amin ya.
Sebelumnya juga ada Zulhas, kemudian mantan Panglima TNI, Hadi, ya, yang masuk dalam gerbong kabinet berikutnya.
Oke, saya mau ke Pak Taslim. Pak Taslim, Anda sudah bisa dengar suara saya?
Oke, tampaknya kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu dan juga Wasekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Apakah Pak Taslim sudah bisa dengar suara saya, Pak Taslim?
Belum juga tampaknya.
Oke, saya ke Pak Masinton lagi karena Pak Taslim belum bisa dengar suara saya.
Saya dengar kok. Oke, sudah.
Oke, sudah dengar.
Oke, kita tahan dulu Pak Masinton.
Saya mau ke Bang Taslim.
Bang Taslim, kalau tadi PDI Perjuangan sepakat saja dengan reshuffle kabinet, evaluasi kinerja menteri.
Karena itu memang merupakan hak prerogatif.
Presiden. Nasdem sepakat tidak bahwa saat ini adalah saat yang tepat Presiden mereshuffle kabinetnya?
Ya, jadi kita harus rekonstruksikan pertemuan itu.
Pertemuan itu kan presiden di doorstop oleh wartawan.
Presiden sebagai orang yang punya hak prerogatif, beliau pasti selalu menjawab mungkin.
Itu jawaban standar.
Itu berkali-kali dijawab oleh presiden.
Tetapi mengapa mungkin pertama itu hak beliau, yang kedua setiap saat mungkin terjadi reshuffle.
Seperti apa yang
Misalnya sekarang ini kan yang kita tahu tuh kan ada tiga alasan untuk reshuffle.
Dua berhalangan tetap.
Tiga, tiba-tiba ada OTT dari KPK.
Seperti yang dialami oleh Yuliari Batubara misalnya dari PDIP.
Itu kan nanti malam kan kita tidak tahu kalau ada OTT dan seterusnya.
Jadi menurut kami itu hak prerogatif dan jawaban presiden itu jawaban yang standar karena memang selalu ada kemungkinan.
Oke, Pak Taslim, artinya Nasdem ikut-ikut saja ya?
Kalau presiden mau melakukan reshuffle dalam waktu dekat begitu?
Oh, itu hak prerogatif presiden.
Nasdem tetap bersama Presiden.
Oke, Nasdem tetap
Adalah pendukung utama.
Oke, Nasdem tetap bersama presiden, pendukung utama presiden meskipun presiden mereshuffle kabinetnya.
Siapa pun itu yang kena.
Bang Taslim, tadi sudah dikatakan oleh
Reshuffle kabinet pasti tidak ditujukan kepada partai tertentu.
Pasti pertimbangannya satu kinerja.
Yang kedua, berhalangan.
Tetap, yang ketiga ya ter-OTT dan seterusnya.
Dan kalau itu terjadi ya kita sih mau diapakan.
Memang kita kan memberi apa yang diminta oleh presiden waktu menyusun kabinet.
Jadi kita tetap menghormati hak konstitusional presiden.
Oke, Bang Taslim, tadi juga dikatakan oleh PDI Perjuangan, oleh Bang Masinton bahwa
Kalau PDIP diminta pendapatnya oleh Presiden Jokowi untuk mengevaluasi para menteri.
Ada dua sektor.
Sektor lingkungan dan juga sektor pertanian.
Menteri Pertanian dan Menteri KLHK dua-duanya adalah kader Partai Nasdem.
Dan itu menurut PDI Perjuangan harus dievaluasi posisi dua menteri ini.
Ini menurut Nasdem apakah bentuk provokasi atau memang kinerja menteri Anda kurang baik?
Kemudian harus dievaluasi.
Jadi begini, kalau soal evaluasi kami percaya Presiden secara terus-menerus melakukan evaluasi.
Terhadap semua menterinya.
Oke? Tidak terbatas kepada partai tertentu, terutama Partai Nasdem.
Yang kedua, dalam catatan kami, dua kementerian ini punya prestasi-prestasi yang terukur dan baik selama ini.
Itu bisa kita cek track recordnya.
Yang ketiga, kita percaya bahwa presiden itu punya pertimbangan.
Mungkin beliau melakukan reshuffle hanya gara-gara usulan satu dua orang.
Tetapi sekali lagi, apa pun yang terjadi kami tetap bersama Presiden.
oke bang taslim
oke bang taslim
Oke, Bang Taslim.
oke bang taslim
kalau dari pdip mengevaluasi perusahaan pdip apa yang akan dilakukan oleh pdip

Patut untuk di reshuffle ataupun dievaluasi kinerjanya?
Kalau dari Nasdem, menteri-menteri mana yang kemungkinan kinerjanya harus dievaluasi oleh Presiden?
Jadi begini, kami juga secara berkala melakukan evaluasi, kami menyampaikannya secara tertutup.
Karena itu masukan untuk presiden.
Bukan untuk diopinikan.
Kami bukan hanya menteri-menteri kami.
Menteri-menteri dari partai dan dari kaum profesional.
Lalu kami beri penilaian berdasarkan pandangan-pandangan dan pengalaman laporan-laporan dari daerah.
Kami berikan secara tertutup kepada presiden.
Kami tidak mengubah seperti itu.
Dan kami tidak pernah dididik untuk mencampuri, untuk mengevaluasi menteri dari partai lain.
Kemudian diumbar secara terbuka.
Itu bukan tabiat kami.
Oke, Bang Masinton, itu bukan tabiatnya Nasdem untuk mencampuri kinerja menteri lain.
Apalagi kinerja dari menteri partai lain itu tidak bisa dilakukan oleh Nasdem secara terbuka.
Bang Masinton, itu ditujukan kepada PDI Perjuangan?
Ya itu kan kalau kita dimintakan masukan.
Ya kalau dimintakan masukan kan saya katakan tadi begitu ya.
Kalau dimintakan masukan oleh presiden, siapa yang layak dievaluasi.
A, B, C, ya begitu kan.
Nah, kalau kita sentimen terhadap partai tertentu, tentu ya semuanya dong kita suruh reshuffle.
Tapi kan ini tidak.
Ini kan pertimbangannya kan berdasarkan aspek aspek yang memang harus dibutuhkan.
Akselerasi percepatan dalam program pembangunan yang pertanian.
Lingkungan Hidup era pemerintahan Pak.
Jokowi berserta Kiai Haji Ma'ruf Amin ke depan.
Seperti itu, Mbak.
Artinya yang kita sampaikan itu tidak tendensi kepada salah satu partai.
Umpama apalagi teman di Partai Nasdem gitu ya.
Kan ada tiga menteri beliau dari Partai Nasdem, kan tidak tiga-tiganya juga.
Disampaikan oleh PDI Perjuangan untuk dilakukan.
Seperti itu.
Oke, jadi tidak ada tendensi apa pun, Bang Tas.
Anda percaya ini tidak ada tendensi apa pun atau justru ada motif politik?
Dengan permintaan evaluasi terhadap dua menteri Nasdem ini?
Bang Taslim, kalau menurut Bang Masinton tadi tidak ada tendensi apa pun.
Untuk mengevaluasi menteri-menteri dari Partai Nasdem.
Bang Taslim, Anda dengar suara saya?
Oke, Bang Taslim, Bang Masinton tadi mengatakan tidak ada tendensi apa pun.
Ketika PDI Perjuangan mengevaluasi menteri-menteri dari Nasdem.
Apakah Nasdem melihat ini ada motif politik atau justru ini biasa-biasa saja?
Jadi begini.
Saya tidak mau menanggapi partai-partai tertentu.
Sekali lagi itu bukan tradisi kami.
Nggak dilihat dia dari partai mana.
Jadi pertimbangannya pasti pertimbangan kinerja.
Pasti pertimbangan apa yang dilakukan.
Buat kita tidak ada persoalan.
Reshuffle kita sudah mengalami berkali-kali juga.
Bahkan orang Nasdem juga pernah di reshuffle.
Nggak ada persoalan bagi kami.
Karena itu memang haknya presiden.
Oke, tapi Anda tidak melihat
Ataupun Nasdem tidak melihat ini adalah bagian dari motif politik.
Untuk menendang Nasdem keluar dari koalisinya Pak Jokowi?
Ya, ini urusan tendang menendang ini ya silakan saja.
Tetapi sikap Nasdem jelas.
Pertama, Nasdem melakukan evaluasi terhadap seluruh kementerian secara tertutup.
Yang kedua, Nasdem tidak mau pernah mempublikasikan hasil evaluasi itu.
Yang ketiga, kita hormati apa pun keputusan presiden.
Kita percaya apa pun yang diputuskan presiden pasti dengan pertimbangan pertimbangan.
Dengan perhitungan yang matang demi kemajuan bangsa.
Oke, Bang Masinton, tidak ada tendensi apa pun.
Apakah kemudian ada motif politik di belakang evaluasi terhadap dua menterinya Nasdem ini?
Karena ini sudah berkali-kali loh disampaikan oleh petinggi dari partai Anda.
Ya tentu kita tidak ada motif politik apa pun.
Artinya kalau kita ada motif politik ya sekalian dong Menkominfo minta dievaluasi.
Itu artinya kita meminta supaya itu dievaluasi tiga-tiga dari partai politik ya Nasdem.
Tapi kan ini tidak.
Kita kan tidak minta Kominfo untuk dievaluasi juga.
Kita tidak punya tendensi terhadap tertentu.
Apalagi teman kita Nasdem, Pama.
Nah, lagi-lagi semuanya itu adalah main dari Bapak Presiden.
Kan itu. Kita dimintakan masukan, ya kita berikan masukan.
Kalau tidak, go apa-apa juga.
Kita sadar betul bahwa itu adalah prerogatif dari presiden. Seperti itu.
Oke, Bang Masinton, tapi yang dievaluasi hanya dua menterinya Nasdem.
Apakah menteri dari PDI Perjuangan juga tidak dievaluasi?
Di awal saya katakan, kalaupun Pak Presiden mengevaluasi menteri dari PDI Perjuangan, dari Golkar, dari Gerindra, dan lain-lain.
Itu adalah domain dari Bapak Presiden.
Itu sepenuhnya kita berikan kepada Pak Presiden.
Artinya bahwa Presiden pasti punya pertimbangan, punya evaluasi sendiri gitu ya, baik di timnya maupun di jajaran kementerian-kementerian yang harus bisa diakselerasi program-programnya ke depan.
Artinya sesuai dengan kebutuhan kinerja pemerintahan ke depan.
Oke, Bang Taslim.
Dari Nasdem melihat apakah ini memang ada sentimen.

Karena pilihan politik yang berbeda di antara koalisi pendukungnya Pak Jokowi.
Jadi begini, soal perbedaan-perbedaan pandangan politik itu nanti kita bisa bicarakan pada sesi lain.
Tapi poin saya, etiskah sebuah partai personal dari partai lain yang seharusnya tidak diumbar.
Itu pertanyaan saya. Ini soal etika, etika berpolitik, etika berkomunikasi.
Tapi bagi kami tidak apa-apa kalau memang ini cara yang ditempuh, silakan.
Tapi kami tidak akan melakukan hal yang sama.
Itu prinsip. Jadi kami dilatih untuk tahu tata krama, tahu cara berkomunikasi.
Yang jelas kalau soal evaluasi-evaluasi kita juga punya.
Kita punya evaluasi, tapi kita tidak mungkin ungkapkan di depan ini.
Karena kementerian-kementerian itu kan ada induk partainya.
Jadi saya hanya mempertanyakan etiskah cara-cara yang seperti ini.
Apakah cara-cara yang seperti ini masih mengacu kepada etika berpancasila dan seterusnya?
Itu saja pertanyaan.
Oke, jadi Bang Taslim, menurut Anda cara yang dilakukan oleh PDI Perjuangan.
Mengevaluasi menteri dari Partai Nasdem itu tidak etis secara politik.
Saya mempertanyakan etika cara-cara itu saja.
Etis tidak sih sebetulnya kalau partai Anda mengomentari ataupun mengevaluasi kinerja menteri dari partai lain?
Ya, katakan etis tidak etis, ya.
Begini, kita harus mentradisikan, mana nih program-program yang layak untuk dievaluasi.
Kan nggak apa-apa.
Kan toh keputusan itu ada di presiden.
Kita tidak ada pretensi dan tendensi.
Apa terhadap tertentu, apalagi berada dalam satu barisan koalisi pendukung pemerintahan.
Tetapi kita coba mentradisikan kepada publik, gitu loh.
Dan itu kan juga berdasarkan dari persepsi di masyarakat.
Sektor-sektor yang ingin dibenahin.
Sehingga masyarakat juga kalau berdasarkan persepsi survei yang dilakukan.
Setuju nggak kalau presiden melakukan reshuffle?
Persen lebih itu masyarakat setuju begitu.
Nah, artinya ada yang perlu disampaikan secara objektif ya.
Secara objektif evaluasinya, monggo.
Apa umpama.
Partai lain.
Meskipun itu berasal menterinya berasal dari partai kami, ya monggo.
Nah, begitu loh.
Ini kan bukan berarti ya.
Ingin membenturkan ya antara presiden dengan partai tertentu.
Tapi ini coba kita mentradisikan kepada publik.
Kita sampaikan, oh, sektor-sektor ini loh yang perlu dievaluasi.
Itu dalam persepsi perspektif ya.
Perspektif ya ini umpama.
Nah, boleh aja umpama Nasdem.
Dianggap menteri-menteri dari PD Perjuangan yang apa?
Dianggap kurang responsif.
Atau ya dalam melakukan akselerasi program-program pemerintahan.
Itu yang dibidangi oleh kader PDI Perjuangan.
Disampaikan kepada publik secara objektif.
Sehingga publik juga bisa menilai nanti.
Lagi-lagi itu kan sesuai dengan kebutuhan presiden tentunya ya.
Dan kita tidak ingin mendesak-desak presiden.
Untuk melakukan reshuffle menteri dari partai A, B, C.
Tentu tidak berpretensi seperti itu.
Baik, kita tunggu nanti kapan presiden akan mereshuffle kabinetnya.
Karena sampai sekarang waktunya belum jelas.
Presiden hanya memberikan kode-kode.
Tapi belum jelas pelaksanaan reshuffle kabinetnya kapan.
Dan semoga reshuffle kabinet ini menjadi evaluasi tata kelola kinerja pemerintah ya.
Bukan evaluasi tata kelola partai koalisi yang berbeda pilihan politik begitu.
Kita tunggu bersama nanti bagaimana evaluasi kinerja menteri ala Presiden Jokowi.
terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung
Pada sore hari ini ada Wasekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim dan juga politisi PDI Perjuangan.
Masinton Pasaribu.
Sehat selalu Bang Masinton dan juga Bang Taslim.
Sehat selalu. Salam hormat.